Pimpinan Pusat Muhammadiyah hari ini mengeluarkan maklumat terkait penetapan tanggal akhir Ramadan dan jatuhnya Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah.
Maklumat juga berisi imbauan terkait tata laksana takbir keliling dan salat Idul Fitri yang harus patuh pada protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Berdasarkan pedoman penghitungan hisab Majelis Tarjih dan Tajdid.
Pimpinan Pusat Muhammadiyah menetapkan Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah akan jatuh pada Kamis tanggal 13 Mei 2022.
Terkait dengan Hari Raya Idul Fitri yang masih berada pada masa pandemi COVID-19.
PP Muhammadiyah mengimbau agar tradisi takbir keliling ditiadakan, diganti dengan takbir di rumah masing-masing bersama keluarga.
Selain itu, bagi lingkungan yang masih terdapat warga positif COVID-19,
PP Muhammadiyah mengimbau agar sholat Idul Fitri hanya diselenggarakan di rumah masing-masing.
Namun bagi lingkungan yang bersih dari COVID-19 diimbau agar salat Idul Fitri dapat dilaksanakan dengan jemaah terbatas.
Dan wajib menaati protokol pencegahan penularan.
Di mana Muhammadiyah berdasarkan pedoman hisab yang dipakai oleh Majelis Tarjih dan Tajdid.
Telah menetapkan puasa Ramadan itu berlangsung selama 30 hari.
Sehingga Idul Fitri 1 Syawal 1442 Hijriah jatuh pada hari Kamis tanggal 3.